Halo, selamat malam. Anda kembali menyaksikan Go Mudik pukul 21.
Bersama saya Rehat Sirait dan di hari pertama Idul Fitri 1438 Hijriah.
Kondisi lalu lintas di Garut terpantau ramai lancar.
Sejumlah pemudik dengan mobil maupun sepeda motor.
Masih melewati wilayah Garut untuk melanjutkan perjalanan ke Tasik, Ciamis maupun ke Jawa Tengah.
Pagi tadi lalu lintas sempat padat di Karangpawitan dan juga Cimanuk.
Akibat aktivitas ziarah oleh warga Garut.
Dan langsung kita akan bergabung dengan produser lapangan kami,
Yang berada di jalur mudik selatan lewat Kota Garut.
Bagaimana pantauan arus mudik di sana.
Lea, selamat malam. Bagaimana malam hari ini di Garut?
Apakah memang mulai terjadi ataupun masih terjadi lonjakan penumpang?
Dan seperti apa pantauan arus mudik dari yang Anda lihat pada malam hari ini di sana?
Baik Reinhard, saat ini saya sedang berada di depan patung Simpang 5.
Yang merupakan salah satu ikon dari Kota Garut, Jawa Barat.
Di sebelah kanan saya atau di sebelah kiri monitor Anda, bisa Anda lihat.
Ada banyak beberapa kendaraan bermotor, baru saja lewat sepeda motor.
Juga ada kendaraan roda 4 yang melintas untuk menuju ke kota Garut.
Untuk Anda ketahui bahwa jalur di sebelah kanan ini adalah jalur dari Bandung.
Menuju ke kota Garut melalui bypass Cicalengka.
Nantinya bagi para pemudik yang ingin terus untuk keluar dari kota Garut.
Untuk terus melanjutkan perjalanan ke Ciamis maupun ke Tasikmalaya.
Hingga Jawa Tengah, mereka akan melewati jalur ini.
Kemudian ke arah ke Cimanuk.
Juga kemudian akan berlanjut ke jalur Garut Tasikmalaya.
Seperti yang Anda lihat, masih banyak yang melintas.
Sedangkan di belakang saya juga di sebelah kiri saya.
Semuanya masih adalah merupakan jalur di dalam kota Garut sendiri.
Karena sudah banyak toko yang buka di hari pertama Lebaran ini.
Maka masih banyak muda-mudi maupun warga Garut setempat.
Yang merayakan Lebaran di Kota Garut.
Sudah bisa untuk mulai menghabiskan waktunya di kafe atau di restoran ini.
Sedangkan di pagi tadi sempat terjadi

Di jalur lanjutan dari bypass Cicalengka ini.
Menuju ke Tasikmalaya, yaitu tepatnya di Bundaran Suci.
yaitu Kecamatan Karangpawitan.
Di situ kami sempat berbincang dengan pihak kepolisian setempat yang berjaga di situ.
Katanya sempat terjadi ada kepadatan meskipun bukan kemacetan total.
Tetapi hanya ada pelambatan dari pergerakan kendaraan bermotor.
Itu terjadi akibat di situ ada aktivitas warga Garut.
Setelah melaksanakan sholat Idul Fitri.
Mereka melakukan ziarah di salah satu tempat pemakaman umum.
Kemudian di belakang saya juga ada aktivitas ziarah di jalan belakang ini.
Juga ada salah satu TPU.
Dan itu merupakan salah satu aktivitas yang dilakukan warga Garut.
Selama hari Lebaran pertama ini.
Selain itu ada juga selain restoran dan kafe-kafe yang sudah buka.
Ada juga toko-toko souvenir di sepanjang Jalan Ahmad Yani.
Yang sehari sebelumnya sempat disterilkan.
Untuk persiapan sholat Hari Raya Idul Fitri.
Namun sekarang sudah mulai buka.
Sehingga banyak toko-toko souvenir maupun kulit.
Sudah mulai melakukan aktivitas perdagangan jual beli.
Bahkan salah satu pedagang yang sempat saya ajak bicara.
Dia mengatakan dalam satu hari.
Dia bisa mendapatkan hasil kotor sebesar 30 juta rupiah.
Kemudian untuk tadi Kota Garut sendiri.
Untuk mengantisipasi adanya arus mudik dan arus balik.

97 personel di dalam kota Garut.
Agar tidak terjadi kemacetan total.
Dan terus agar arus mudik tetap terus berjalan.
Sampai selesai arus balik nanti.
Dan sempat berbincang juga dengan pihak kepolisian.
Bahwa diperkirakan puncak arus balik sendiri.
Akan terjadi pada H+.
Berbeda dengan arus mudik.
Pada di arus mudik, rentang waktu bagi para pemudik.
Masih sangat panjang karena mereka bisa libur.
Memulai cuti bersama itu tidak bersama-sama.
Namun sedangkan di H+ ini.
Mereka bisa kembali ke kota asalnya.
Kota mereka mencari nafkah.
Yaitu seperti Jakarta, Bandung,
Itu dalam waktu yang bersamaan.
Yaitu pada H+.
Dan nanti diperkirakan akan ada kemacetan.
Yang lumayan parah nanti di sekitar Bundaran Suci tadi.
Yaitu jalur dari Tasik menuju kembali ke arah Bandung.
Maupun Jakarta. Reinhardt.
Terima kasih Azalea Pinata.
Langsung dari wilayah Garut, Jawa Barat.
Memantau bagaimana arus mudik saat ini.
Dan demikian Gomudik.
Untuk pukul 21.
Saksikan Gomudik berikutnya.
Satu jam dari sekarang.
Pamit. Terima kasih, sampai jumpa.